Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Dua tersangka pelaku penyiraman air keras terhadap penyidik senior Komisi Pemberantasan Korupsi.
Novel Baswedan resmi ditahan selama 20 hari ke depan.
Terhitung mulai 28 Desember dengan pengawalan ketat.
Kedua pelaku dipindahkan dari Polda Metro Jaya ke rumah tahanan Bareskrim Mabes Polri.
Inilah kedua pelaku penyiraman air keras kepada penyidik senior KPK, Novel Baswedan.
Kedua pelaku berinisial RM dan RB itu tiba di gedung Bareskrim Polri.
Sabtu siang dengan mengenakan baju tahanan Polda Metro Jaya berwarna oranye.
Dengan pengawalan ketat, kedua pelaku dipindahkan dari Polda Metro Jaya.
Untuk ditahan selama 20 hari ke depan di rumah tahanan Bareskrim Mabes Polri.
Terhitung mulai 28 Desember.
Salah satu pelaku berinisial RB menyatakan dengan nada yang tinggi.
Dirinya melakukan hal itu karena merasa benci dan dendam terhadap Novel Baswedan.
Yang dianggapnya telah berkhianat.
Di sisi lain, Novel Baswedan mengaku tidak mengenal dua orang yang ditangkap oleh pihak kepolisian.
Atas kasus kekerasan pada dirinya.
Novel menganggap motif balas dendam tersangka sangat mengada-ngada.
Menurutnya, dia tidak memiliki masalah dengan orang lain.
Apalagi kedua tersangka.
Nyuruh ya, Bang? Siapa Bang di
Saya pada pokoknya saya ingin tanggapan disampaikan dari kuasa hukum.
Saya tidak ingin komentar.
Saya hanya ingin menggarisbawahi satu hal.
Ketika dikatakan bahwa motif penyerangannya masalah pribadi.
Saya katakan itu aneh atau lucu lah.
Jadi saya kira jangan lupa proses itu harus mendasari dari objektif fakta-fakta yang ada.
Jadi saya kok agak melihat kejanggalan ketika motif disampaikan seperti itu. Ya.
Saya kira itu aja, lebih lanjut dengan kuasa hukum.
Kalau dua orang yang dirilis sama
Saya nggak kenal, saya nggak tahu, saya nggak punya utang sama dia.
Sementara itu untuk motif pelaku, Karopenmas Mabes Polri menjelaskan.
Semua hasil pemeriksaan telah dicatat di dalam berita acara pemeriksaan.
Dan akan dibuka pada saat persidangan.
Sedangkan untuk peran para pelaku sendiri.
Ada yang bertugas membawa motor dan ada juga yang melakukan penyiraman air keras. Jadi pelaku ya juga melakukan penyiraman terhadap.

Pada 26 Desember malam di kawasan Cimanggis, Depok, Jawa.
Barat. Tim Liputan CNN Indonesia. Sementara itu, Kapolri Jenderal Polisi Idham Azis mengapresiasi kinerja
Jajarannya terkait terungkapnya pelaku penyerangan terhadap
Ada penyidik senior.
KPK Novel Baswedan. Meski demikian, dirinya mengaku
Sedih karena dua orang tersangka merupakan anggota aktif di kepolisian.
Kapolri Jenderal Polisi Idam Aziz.
Menyatakan kepolisian akan menyerahkan.
Sepenuhnya kepada pengadilan.
Kasus penyiraman air.
Keras terhadap Novel Baswedan.
Kapolri mengaku sedih karena terduga pelaku merupakan dua anggota kepolisian aktif berinisial RM dan RB. Sejauh ini motif dari
Keduanya belum diketahui.
Dan Polri juga menyebut penangkapan.
Penangkapan ini merupakan permulaan. Sebagai pimpinan Polri, saya mengapresiasi pelaksanaan tugas dan kinerja dari tim teknis ini. Namun di balik itu, saya juga merasa prihatin karena ternyata pelakunya adalah anggota Polri aktif. Perkembangan bagus.
Sementara Menko Polhukam Mahfud MD mengaku mempercayakan langkah hukum selanjutnya.
Terkait kasus penyerangan penyidik Komisi Pemberantasan Korupsi.
Novel Baswedan kepada pengadilan. Ke pengadilan berikutnya. Kan pengadilan itu ya kan.
Ya sudah bagus lah, perkembangan bagus.
Bahwa Novel Baswedan tersangkanya udah ditahan oleh polisi.
Dua orang diamankan lah.
Kita percayakan ke pengadilan berikutnya.
Kan pengadilan itu akan membuka semua tabir yang terselubung.
Dari seluruh kasus itu.
Kalau memang ada yang masih terselubung nanti akan terbuka di pengadilan. Alangkah jauhnya.
Kita serahkan ke polisi, ke kejaksaan, kemudian hakim.
menunggu dua saat itu
Setengah tahun polisi akhirnya menetapkan dua tersangka penyiram air keras.
Kepada penyidik KPK Novel Baswedan.
Namun tertangkapnya dua orang polisi aktif tersebut direspon skeptis.
Karena menimbulkan sejumlah kejanggalan.
Ada dugaan perbedaan antara fakta dan informasi.
Yang disampaikan polisi terkait penangkapan dua tersangka.
Malam ini kita akan mencoba membedah kejanggalan hasil penyelidikan.
Kasus penyiraman air keras atas Novel Baswedan.
Dan apakah ada aktor intelektual lain yang turut berperan?
sudah diberitahu kita di video selanjutnya
berhenti bersama saya para narasumber di studio
Ada Mas Muhammad Isnur, tim advokasi dari Bang Novel Baswedan.
Selamat malam Mas Isnur.
selamat malam mbak rifana
Terima kasih sudah hadir di studio pada malam hari ini.
Ya, ada Pak Edi Hasibuan, Direktur Eksekutif Lemkapi.
Selamat malam Pak Edi.
Terima kasih sudah hadir.
Dan ada Kang Asep Iwan Iriawan, akademisi hukum pidana.
Terima kasih sekali Kang Asep sudah hadir di studio pada malam hari ini.
Dan mungkin langsung saja kita tanya ke tim advokasi Bang Novel.
Dua orang polisi aktif sudah ditangkap.
Sudah dijelaskan oleh.
Kapolri juga bahwa ia mengaku sedih.
Menurut Anda seberapa jauh
Mendekati penyelesaian kasus ini?
Ya, yang pertama gini ceritanya.
Jadi tanggal 26 Desember.
Sehari sebelum pengungkapan.
Surat sama Pak Yasri Yuda.
Intinya ada dua surat yang diterima oleh Pak Novel.
Pertama ada SP2HP.
Hasil penyidikan perkara.
Di tanggal per 23 Desember.
Di sini diumumkan.
Dikasih tahu bahwa.
Polisi belum dapat menemukan dua pelaku.
Ini sprindik ya?
Jadi 3 hari sebelum 27.
Kita sudah dapat kabar bahwa.
Ya, ini kok perintah Pak Jokowi sudah sangat tegas.
Janji sekian hari akan diungkapkan.
Belum ada pelakunya juga.
Jadi kita sudah sangat.
Apa namanya, benar-benar udah 2 tahun setengah menanti juga kan, udah.
Gitu. Tapi tiba-tiba di
Jadi kita kaget sebenarnya dengan penangkapan itu.
Dan juga ada dua surat.
Jadi ada SPDP ketiga.
Tanggal 23 Desember.
Ini kembali memberitahu ke penyidik.
Oke, berarti ini ada SPDP ya?
Ini yang dibilang ya.
Bahwa tidak ada nama tersangkanya di SPDP.
Kita bertanya sebenarnya.
Apakah dalam 4 hari setelah 23 baru terungkap gitu?
Ataukah di dua di
Di 4 hari ini emang baru mau mengungkap gitu.
Setelah setahun setengah gitu.
Jadi kami menilai sebenarnya.
Dari sini setelah Pak Jokowi secara tegas memerintahkan gitu, harus.
Diungkap, sebenarnya kepolisian ini mampu mengungkap.
Pertanyaannya, kenapa butuh waktu yang sangat lama?
Kenapa butuh ganti Kapolri?
Baru bisa diungkap gitu.
Pertanyaannya kan apakah ini ada problem di soal kemauan gitu.
Kalau mampu kami yakin mampu.
Ini pun dalam 4 hari setelah 23.
Nyatanya mampu.
Kejanggalan-kejanggalannya apa saja sih, Mas?
Selain lama sekali selama 2,5 tahun.
Itu kan ada beberapa tim advokasi juga.
Yang memberikan fakta-fakta.
Ada korelasi ataupun antara
Fakta di lapangan yang ditemukan oleh TPF.
Dan juga tim advokasi dengan informasi dari kepolisian.
Kejanggalannya apa aja, Mas?
Ada hal-hal di luar justisi.
Yang kita kemudian bertanya, pertanyaan gini.
Ada informasi pagi.
Di 27 pagi tiba-tiba ada seseorang.
Yang sangat dekat gitu, tapi dia bukan kepolisian.
Isunya menyerahkan diri.
Menko Polhukam juga bilang menyerahkan diri.
Terus siang hari Pak Kabareskrim.
Di Cimanggis Depok. Ditangkap, ada yang bilang juga diamankan.
Pertanyaannya ini menyerahkan diri.
Ditangkap atau diamankan yang mana?
Publik ini bertanya-tanya.
Itu satu. Yang kedua.
Kok bisa ada di luar institusi kepolisian?
Lebih tahu dulu.
Bahkan sorenya dia buat rilis.
Yang mengungkapkan motif bahwa ini adalah dendam pribadi.
Ini adalah hal-hal yang.
Kita pikir apakah dia mendampingi proses BAP?
Kok tahu hal-hal yang levelnya penyidikan?
Atau jangan-jangan emang ada share informasi di sana?
Malah.
kalau di tahun ke depan
di tahun ke depan
Mengaitkan Novel dengan kriminalisasi yang lama.
Dekat dengan Sarang Walet.
Udah ada aksi ribuan.
Di depan kejaksaan.
Ini ada apa?
Dalam waktu yang sangat singkat.
4 hari sudah begitu banyak informasi.

25, 2 hari sebelum 27.
Pak Hendro Priyono bikin pernyataan.
Ada kemajuan baru di kepolisian.
Dan dalam waktu hitungan hari akan ditangkap.
Ucapannya kepolisian. Jadi kita bertanya-tanya kok bukan korban yang lebih dulu tahu, bukan pelapor.
Yang lebih dulu tahu, tapi ada orang-orang lain.
Lebih dulu tahu dan seolah ini bagian utuh.
Dari rangkaian cerita itu. Jadi.
Kita menerka-nerka gitu di samping.
Lamanya proses ya, Pak Novel sudah pada.
Yakin ini nggak diungkap gitu. Oke, Anda sebagai
Tim advokasi melihat penyelidikan dari
Polri ini terkesannya sangat tertutup atau
Gimana sih? Karena kan tidak dijelaskan.
Dua polisi aktif ini bertugas di mana? Kita.
Malah taunya dari Bang Neta ya, dari.
IPW bahwa mereka ini brigadir kemudian.
Tugasnya di Makobrimob Kelapa II Depok.
Artinya informasi-informasi itu.
Masih sumir gitu, belum bisa kita.
Dapatkan secara resmi. Pertanyaan berikutnya gini.
Kan kepolisian membuat rilis sketsa.
Dua kali. Yang pertama sangat
Jauh di revisi yang kedua zaman Pak Idham Azis kabarnya.
Bareskrim. Bahkan kami
Melihat hasil sketsa yang dibuat.
Kepolisian itu lebih mirip.
Yang dibuat Tempo. Oke.
Jadi pertanyaannya kok ini.
Sketsa lebih mirip yang dibuat Tempo.
Padahal sumbernya sama.
Sama-sama saksi. Oke, Anda bisa lihat di layar.
Nah, coba lihat yang dibuat Tempo.
Malah lebih mirip yang dibuat Tempo. Oke.
Nanti kita akan lihat ya apakah.
Memang benar-benar mirip karena.
Ini kita lihat di layar.
Mirip nggak sih sebetulnya ini sketsa?
Yang dibuat oleh kepolisian.
Dengan dua orang.
Nggak ya? Nah itu.
Mungkin dari Tapi gini.
Yang penting adalah sebenarnya gini.
Semacam kecenderungan mengarahkan.
Ini motifnya dendam pribadi.
Ada masalah antara Novel.
Dengan RB dan RG ini.
RB dan RB dan RM.
Padahal kita tahu masalahnya.
Bukan di situ gitu loh. Kita khawatir.
Ini perkaranya ditutup sampai di situ.
Dan ini kejadian waktu perkara di.
Perkara Munir dulu, awalnya.
Pengen ditutup sampai level Polikarpus dan.
Di level yang sebaya saja. Nah, tapi
Itu kita ada TPF, Bang. Ada TPF, kita.
Mendesak presiden untuk membentuk.
TPF dan TPF membuka tabir.
Sampai akhirnya penyidik kepolisian.
Bisa mendengarkan dan menyidik level yang.
Lebih tinggi. Nah, kita berharap.
Makanya Pak Presiden juga memberikan atensi terus.
Dalam level penyidikan ini.
Dan diungkap aktor.
Intelektualnya siapa? Nggak mungkin dong.
Kepolisian yang emang dia dilatih.
Menjadi penegak hukum, melindungi, mengayomi.
Malah melakukan kejahatan.
Oke, Pak Edi, Anda bilang bahwa ini adalah
Tahun baru dari kepolisian.
Atas pengungkapan kasus Novel Baswedan.
Padahal menurut Mas Isnur ada.
Aktor intelektual yang harus diungkap.
Sebetulnya? Jadi pertama.
Betul kata Ibu ya. Jadi.
Memang pada saat ini terungkap.
Tentu saja saya kira apresiasi dari.
Masyarakat terhadap Polri.
Begitu tinggi ya. Bahkan kalau kami melihat.
Ini adalah merupakan kado terindah.
Menjelang pergantian tahun ya.
Ini adalah kerja hebat.
Menutup tahun ini kerja yang manis.
Buat Polri bahwasanya ini ya.
Sudah lama sekali ditunggu oleh masyarakat.
Dan inilah buah daripada kerja keras.
Artinya memang kita memberikan.
Gambaran selama 2 tahun setengah.
Ya, Polri terus bekerja.
Akan apa terus bisa terungkap ya.
Karena bagaimanapun juga ini menjadi utang.
Kepada masyarakat. Kalau tidak ada.
Pengungkapan ini akan.
Menjadi pekerjaan rumah.
Daripada Polri. Oke, Anda melihat tidak ada.
Kejanggalan-kejanggalan. Tadi kan Mas Isnur mengatakan.
Bahwa ada kejanggalan-kejanggalan mulai dari kronologis.
Penangkapan ataupun kronologis.
Tertangkapnya para pelaku itu saja sudah.
Menjadi informasi yang masih.
Sumir gitu. Anda Saya kira gini ya.
Kita harus melihat gini ya, apalagi tadi.
Bicara masalah ada SP2HP.
Misalnya di tanggal 23 ya.
Sebetulnya jangankan 23 ya.
Jadi dalam pengungkapan kasus biasanya kami.
Banyak sekali melakukan penelitian.
Terhadap penanganan penanganan kasus bagaimana.
Polri bisa mengungkap ya.
Termasuk misalnya 23. Kemudian.
Bisa saja di dalam 26.
Sudah ada kecurigaan kepada.
Seseorang, tapi kan belum ada bukti-bukti.
Karena kita bicara bukti di sini.
Kita bicara masalah fakta di sini.
Kita bisa tidak bisa kalau misalnya.
Menyatakan seseorang dia sebagai tersangka.
Tetapi tidak ada bukti. Tidak bisa demikian. Ya.
Bahkan kemarin kan beberapa hari sebelum.
Kalau nggak salah Pak Hendro Priyono bilang.
Sudah ada titik apa? Temu kalau nggak salah ya waktu itu ya.
Sudah ada apa? Ada kemajuan. Ada kemajuan.
Artinya mungkin pada saat.
Saya akan memberikan gambaran.
Mungkin pada saat itu sudah ada.
Orang yang akan ditetapkan.
Menjadi apa? Tapi kenapa begitu lama?
Harus menunggu 2,5 tahun sampai kabar.
Reskrimnya ganti, kemudian Kapolrinya ganti.
Gitu. Kenapa kalau Ini adalah masalah proses.
Hukum. Nah, proses hukum.
Tidak bisa dipaksakan kapan.
Semakin buktinya cukup, semakin.
Faktanya di lapangan cukup dimiliki oleh polisi.
Ini akan cepat terungkap. Apakah karena ini
Berkaitan dengan polisi aktif, artinya polisi kemudian.
Ragu-ragu untuk menetapkan mereka sebagai tersangka.
Saya kira tidak juga ya. Karena kenapa?
Ini kan masalah proses hukumnya.
Ini masalah hukum. Tidak bisa kita.
Paksakan walaupun misalnya.
Oknum tadi melakukan, kalau tidak ada bukti.
Tidak bisa kita nyatakan dia sebagai tersangka. Oke.
Oke, Kang Asep, dari segi hukum.
Anda melihatnya bagaimana sih kalau Mas Isnur?
Sebagai tim advokasi melihat ada kejanggalan-kejanggalan.
Dan harus diungkap sebetulnya.
Aktornya ini bisa ada aktor intelektualnya.
Nggak sih? Ya iyalah pasti. Jadi kalau kita belajar.
Itu kan ada penyiraman tindak pidana.
Kalau kita ada tindak pidana ini pasti dilihat.
Dari hukum pidana, hukum acara pidana.
Sampai yang modern pun kalau menyangkut.
Orang berpengaruh, apalagi penegak hukum.
Saya berani mengatakan itu teori, bukan saya ngomong lah ya. Oke.
Ini orang hukum pernah belajar.
Pasti tidak sendiri. Oke.
Jadi kalau dalam karya film itu.
Ada produser, ada sutradara, ada.
Pemeran utama, ada pemeran pengganti ya.
Ada itu figuran.
Jadi Anda meyakini ada sutradaranya?
Itu pasti. Ini mereka berarti hanya pemeran.
Secara teoritis maupun secara empiris.
Ya. Secara teoritis tadi udah katakan Lombroso.
Dan tentu teori sampai postmodern mengatakan.
Tidak mungkin sendiri, saya pastikan.
Ya pasti ada.
Nah, bagi masyarakat yang penting.
Bukan pelaku itunya, pelaku utamanya.
Tadi yang disebut adalah aktor intelektual.
Itu yang penting satu ya. Yang kedua.
Nah, misalkan hukum acara pidana.
Seorang itu dinyatakan tersangka karena.
Bukti. Tapi janganlah.
Bapak tokoh-tokoh tadi Pak Mahfud apalagi.
Tunggu di pengadilan.
Ini belum tentu lengkap, belum tentu di pra peradilan.
Jaksa belum tentu.
Kenapa pada bicara di pengadilan seolah yakin.
Ini pelakunya kan, itu menarik bagi saya.
Kan? Dulu belum tentu.
Kalau dari di kejaksaan juga bisa bolak balik perkara.
Oke, tahan dulu nih Kang Asep.
Tahan dulu, kita nanti akan bicara lebih lanjut soal tadi sutradaranya siapa.
Kemudian motifnya apa?
Jangan ke mana mana, tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Sebelum kita melanjutkan dialog, kita sudah terhubung.
Dengan penyidik KPK Novel Baswedan.
Melalui sambungan telepon.
Selamat malam, Bang Novel.
Saya mau minta respon Anda terkait dengan.
Ditetapkannya dua orang polisi aktif sebagai tersangka.
Penyiram air keras kepada Anda, Bang Novel?
Terima kasih Mbak Rifana, selamat malam.
Begini, pada dasarnya ketika ada penyerangan.
Dan kemudian ada yang ditangkap.
Seharusnya saya mengatakan itu bagus gitu ya.
Walaupun kemudian ketika dikatakan hal ini adalah masalah.
Yang mereka inisiasi sendiri.
Sedangkan ada hal yang menjadikan motif adalah dendam pribadi.
Saya kok nggak yakin ya.
Saya justru melihat antara dua ini.
Suatu hal yang aneh atau lucu gitu.
Padahal fakta-fakta kan kita sudah semua lihat ya.
Oke, Bang Novel, ini kan salah satu tersangka.
Yang berinisial RB itu sempat meneriakan bahwa.
Saya tidak suka dengan Novel Baswedan karena dia merupakan pengkhianat.
Anda kenal tidak sih sebetulnya secara pribadi dengan dua orang ini?
Atau sempat melihat mereka gitu?

pada saat bertugas di kepolisian dulu
Saya tidak tahu, belum pernah ketemu orangnya.
Cuman sepanjang yang saya ingat.
Saya tidak kenal dan tidak pernah bertemu sama dia.
Soal disebut pengkhianat sekarang kan maksudnya apa?
Berkhianat atas masalah apa?
Ini kan suatu hal yang menurut saya justru aneh ya.
Kalau ada kata-kata seperti itu.
Oke, Anda melihat ada kejanggalan tidak sih sebetulnya dari penetapan tersangka?
Dua orang polisi aktif ini.
Karena kan kita masih sumir juga informasinya mereka ini bertugas di mana.
Kemudian bagaimana kronologis mereka itu ditangkap.
Ini ada yang bilang menyerahkan diri.
Kemudian ada yang bilang mereka itu ditangkap di Cimanggis Depok.
Ya, memang saya tidak mengikuti secara runtut proses ini.
Beberapa hari saya sedang dengan anak-anak saya sedang libur sekolah.
Cuman yang saya lihat ini janggal karena yang pertama.
Alasan yang dipakai itu jelas nggak masuk akal.
Karena proses penyerangan kepada saya itu didahului oleh beberapa kejadian-kejadian sebelumnya.
Dan tentunya itu semua menjadi bagian yang menjadi satu rangkaian perbuatan.
Jadi kalau dianggap itu perbuatan orang per orang, tidak mungkin.
Sangat logis.
Yang kedua, kita bisa lihat bahwa tim gabungan Polri pun mengatakan ini kaitan dengan pekerjaan saya.
Dari Komnas HAM mengatakan bahwa serangan ini suatu hal yang terorganisir dan sistematis.
Terus kok tiba-tiba ada cerita itu?
Tapi terlepas dari itu, saya sebenarnya tidak ingin komentar lebih jauh.
Karena kan ini proses awal dan tentunya saya serahkan kepada rekan-rekan saya dari tim kuasa hukum.
Untuk bisa merespon dan memberikan komentar dengan lebih tepat.
Oke, Mas Novel, ini kan Anda sempat mengatakan sebetulnya di awal-awal bahwa.
Ada dugaan keterlibatan jenderal polisi.
Nah, ini mengarah ke sana nggak sih bahwa ada upaya untuk pasang badan dari kedua tersangka ini?
Atas dalang yang sesungguhnya sebetulnya, Mas Novel.
Terus terang saya khawatirnya begitu.
Tapi tentunya saya tidak mungkin mengambil kesimpulan di awal proses.
Oke, Mas Novel, ini kan yang menyerang dua orang polisi aktif.
Ini semakin menunjukkan bahwa memang ada api dalam sekam hubungan antara kepolisian dengan KPK nggak sih, Mas, sebetulnya?
Tentunya saya kalau mengambil kesimpulan ke sana terlalu besar ya, terlalu jauh dan saya kira tidak tepat kalau saya mengambil hal yang seperti itu.
Tapi kita lihat bahwa semua serangan kepada kawan-kawan saya yang di KPK, termasuk dengan pimpinan KPK, itu tidak ada satupun yang diungkap loh.
Dan kita lihat bahwa semua serangan itu bukan nggak ada buktinya, buktinya ada.
Bahkan beberapa pelakunya dikenali sebagai anggota Polri, oknum anggota Polri.
Cuman saya kira beginilah, seperti apa pun kalau berantas korupsi dengan sungguh-sungguh, dengan benar, ya pasti dimusuhi.
Tapi yang musuhi biasanya kan ada yang hubungan dengan pelaku pelaku korupsi.
Saya juga yakin kok di Polri banyak kawan-kawan saya, mungkin anak mantan anggota-anggota dan lain-lain yang mereka punya perspektif yang baik.
Dan mereka orang-orang yang masih bisa dikatakan baik.
Tapi kan saya juga tentunya menyayangkan kalau masih ada oknum oknum yang begitu.
Ini terakhir nih Bang Novel, bahwa Anda meyakini bahwa nantinya Polri berani untuk menangkap aktor intelektual sebenarnya?
Masih ada harapan itu, Bang Novel?
Kalau yang pelaku lapangan ini saja ternyata ada upaya seperti ini, bagaimana mungkin ada upaya untuk menangkap aktor intelektual?
Ini yang saya tentunya prihatin.
Tapi tentu saya katakan tadi bahwa kita mestinya tidak hanya melihat serangan diri saya saja.
Tapi serangan kepada kawan-kawan yang di KPK lainnya yang terjadi.
Dan tidak ada satupun yang diungkap, itu menjadi satu rangkaian kalau kita lihat bahwa siapa sih pelakunya sebetulnya.
Siapa sih yang dalangnya ini semua?
Sebenarnya semua saling terkait kok, bukan setiap peristiwa itu hal-hal yang berdiri sendiri.
Walaupun itu semua adalah hal yang terkait dengan pekerjaan dalam rangka memberantas korupsi.
Oke, terima kasih sekali Bang Novel Baswedan atas waktunya kepada CNN Indonesia pada malam hari ini.
Ini.
Dan Kang Asep, ini tadi sudah dijelaskan. Kita kembali dulu ke Kang Asep ya.
Tadi kan sebelumnya sudah menjelaskan soal bahwa tidak mungkin ini perbuatan ini dilakukan oleh sendiri.
Dan tadi juga Bang Novel sudah menjelaskan ataupun mengamini pernyataan saya bahwa ada upaya pasang badan untuk dalang.
Tapi dia masih hopeless bahwa itu akan bisa terungkap nantinya. Ini gimana nih, Kang Asep?
Kita harus optimis lah, harus terungkap bagaimana.
Dia kan tunggakan bisa jadi beban sejarah kan.
Nah, kasih contoh lagi, teoritisnya kan.
Empiris. Dulu ada penegak hukum namanya Hakim Agung Sapiudin.
Kan dibunuh kan?
Lebih parah lagi loh dibunuh.
Akhirnya ketahuan kan ada orang besar di belakangnya.
Dan beberapa contoh lain.
Itu saya kira pengalaman teoritis maupun empiris.
Yang menarik tadi katakan Bang Novel.
Kan kalimat salah satu terdakwa RT mengatakan bahwa saya dendam, dia pengkhianat.
Dia bukan pengkhianat, Novel itu kan penyidik gitu kan.
Nah kan aneh gitu.
Kalau dia pengkhianat.
Coba apa yang dilakukan kita, media pun tahu, rakyat pun tahu.
Kejadiannya subuh, strategi itulah perencanaan yang sangat matang.
Tiba-tiba. Kalau dendam tidak semungkin itu.
Ya, mungkin aja satu dua.
Tapi selama ini kasus baik yang tangani oleh saya sebagai hakim.
Maupun teman-teman beberapa.
Bahkan gini, saya kasih contoh.
Dulu pun ada kasus.
Di kalangan hukum itu dikenal sejarah hukum.
Dia ngaku pembunuhnya.
Saksi mengatakan, dia pun mengaku.
Tapi hakim nggak yakin dia pelakunya.
Karena dia ada pemeran pengganti.
Karena hubungannya disuruh adiknya.
Ya hakim aja kena bebaskan.
Itu pernah fakta, artinya apa?
Jadi kita sekarang lagi.
Terlepas siapa pun siapa pelakunya.
Siapa pun aktor intelektual.
Saya kira publik ini pelajaran sejarah hukum yang penting.
Karena menyangkut orang legend penyidik KPK.
Saya sekali lagi di awal.
Ini bukan awal.
Yang penting bagi masyarakat adalah tadi.
Kalau dihadirkan yang begini-begini.
Nanti juga nih nanti di persidangan ketahuan.
Katakanlah kalau sampai pengadilan.
Kalau jaksa tidak dinyatakan lengkap kan.
Yang sekarang rame kan katanya di pengadilan.
Belum tentu ke pengadilan kok.
Kalau nggak lengkap kembalikan.
Nanti ketahuan.
Bagaimana kesesuaian satu dengan yang lain.
Akan menunjukkan.
Kalau ini misalkan dalam petik.
Kita harus mengaspirasi dong.
Ya, bukan pelaku atau dan pelaku pemeran pengganti.
Di persidangan ketahuan nanti.
Karena tidak akan hubungan satu lain pelaku dengan lainnya.
Kalau memang dia pelaku utama di lapangan.
Nanti akan nyampe lah kepada aktor intelektual.
Pembuktian di persidangan sekali.
Kalau sampai di pengadilan.
Bahwa dia pemeran pengganti.
Tapi yang lebih penting lagi.
Itu yang sekarang harus diperhatikan apa?
Saya aneh ya.
Kalau sekarang nanti ternyata ketahuan.
Bahwa ini adalah menghalangi penyidikan.
Karena berkaitan dengan perkara yang oleh Novel.
350. Ya subsidiaritasnya ada yang lain.
pasal apa aja
Keanehan, kejanggalan lagi.
loh kok tiba tiba menggunakan satu ratus tujuh puluh
170 351. Oh, itu pasal yang dikenakan oleh Ya sekarang yang lihat kan penetapan tersangka.
Kepolisian adalah pasal 170, subsidiarinya 350.
Nah, masalahnya sekarang.
Katakanlah sekarang kan.
Kan dia mengatakan sendiri.
Kan Novel ini kan bukan pengkhianat.
Nyidiknya di KPK.
Nyidik perkara-perkara korupsi.
Kita dalam tanda petik kita apresiasi beberapa pendapat juga.
Itu jangan-jangan berkaitan dengan yang sidik oleh Novel.
Kalau berkaitan sidik menyusul sedang penyidikan.
bisa kena dua satu
jadi malah ini
Jadi sekali lagi.
Ada hal tertentu yang mungkin wajar ketika publik berbeda pendapat.
Ada pendapat pendapat lain.
Ini harus nanti kita lihat.
Jangan tertawaan nanti dibahan di pengadilan.
Jangan-jangan juga jaksa menyatakan lengkap.
karena selama ini juga sering bolak balik perkara
Pak Edi, ini pertaruhan sebetulnya tadi yang disebutkan oleh Kang Asep.
Ini pertaruhan citra kepolisian dalam menyidik suatu kasus yang melibatkan Bang Novel.
Sebagai penyidik KPK.
Ini juga publik bertanya tanya.
Kenapa baru kabar reskrimnya Pak Listio Sigit?
Baru sekarang terungkap.
Dan kita tahu bahwa ya.
Bahwa beliau ini kan dulu mantan ajudannya Presiden Jokowi.
Kemudian sempat menjadi Kapolres di Surakarta.
Apakah memang ada pesan dari presiden?
Untuk menuntaskan kasus ini.
Atau memang presiden tidak mau diganggu?
Akhirnya cepat cepat saja menuntaskan kasus ini?
Atau gimana sih?
Kalau saya melihat ini ya.
Karena ini bicara masalah hukum.
Ini kalau menurut saya lebih kepada faktor keberuntungan.
Karena memang di dalam hukum itu.
Selama ini mungkin sudah bekerja dengan baik.
Tim sudah berjalan dengan baik.
Sudah kerja keras ya.
Cuman masalahnya muncul tiba-tiba.
Informasi yang lebih akurat lagi muncul belakangan ini.
Ketika mungkin bisa.
Saja setelah SP2P dikirim ke sana.
Kemudian dalam 2 hari kemudian.
Muncul tersangka yang kira kira yang kuat ya.
Itu akan dianalisa oleh penyidik.
Untuk melakukan penangkapan.
Tetapi tentu saja dengan memiliki bukti bukti yang cukup ya.
Karena polisi akan bekerja.
Apabila kalau dia sudah memiliki bukti-bukti yang cukup.
Kalau itu belum dimiliki oleh polisi.
Itu dia tidak akan bisa melakukan penangkapan.
Mas Isnur, Anda melihatnya gimana?
Latar belakang kabar reskrim ini juga berpengaruh nggak sih dalam pengungkapan kasus ini?
Perjalanan ini kan perjalanan yang sampai menarik perhatian Pak Jokowi.
Pak Jokowi sampai 3 kali ngasih perpanjangan waktu.
Dan yang terakhir itu sampai harus sehari gitu.
Itu kan statement tegas dari presiden.
Dan itu catatan yang sangat digarisbawahi oleh untuk kepolisian.
Dari situlah kemudian kita bisa melihat kepolisian bergerak cepat.
Jadi sebenarnya kalau Pak Jokowi bisa lebih tegas lagi sejak awal.
Ya kan, maka kemungkinan ini akan lebih cepat diungkap sejak awal.
Masih ngasih waktu sampai 2 tahun setengah.
Sampai dia kehabisan kesabaran.
Untuk nggak ngasih waktu lagi pada kepolisian untuk mengungkapkan.
Di sinilah fungsinya Pak Jokowi untuk mengawal kasus ini.
Bukan Pak Jokowi ketika ditangkap dua orang tersangka, dua orang terduga ini.
Selesai urusan. Enggak.
Pak Jokowi memastikan ini ditarik sampai level aktor intelektualnya.
Karena secara teori, secara empirik, dan secara nalar publik yang sederhana.
Itu sebenarnya bisa menilai, bisa menangkap.
Dan di sini pertaruhan juga.
Apakah hukum itu menyentuh, kalau pidana ini kan menyentuh sampai level yang substansi.
Yang benar-benar. Jangan sampai hanya sampai ecek-eceknya aja gitu.
Itu kepuasan publik, penilaian publik akan melihat kepada Pak Jokowi.
Pak Jokowi serius nggak di sini?
Mas, ini kembali lagi ya, motifnya itu kan menyiram air keras memberikan teror ya sebetulnya.
Kalau kita lihat itu.
Kasus-kasus penyiraman air keras itu paling banyak terjadi di mana sih gitu loh.
Karena kan ini sepertinya tidak ingin membunuh ya, tapi hanya memberikan teror gitu.
Itu sudah didalami mungkin oleh tim advokasi dari Mas Bang Novel nggak ya?
Kami nggak mendalami itu tugasnya penyidik untuk mendalami apa motifnya.
Tapi yang jelas gini.
Penyerangan ke Novel kan ini udah berulang kali.
Ini yang kelima penyerangan Novel nih.
Dan ini bentuk teror sebagai dia sebagai penyidik KPK.
Dan makanya kita mendesak juga kepada kepolisian dan presiden.
Itu bom kepada Pak Agus, bom kepada Pak Laude.
Penyiraman air keras.
Karena dendam tadi sebut pengkhianat, nggak ada hubungan hukum, itu nggak logis.
Nggak ada. Semua pun untuk membuat orang dalam cacat permanen menderita.
Itu pertama harus ada hubungan hukum.
Misalkan entah istri oleh suami atau pacar atau nggak bayar utang atau politik.
Tadi kan Novel kan nggak kena.
Tiba-tiba dengan air keras, dengan perencanaan dilakukan subuh tahu rute, itu ada sesuatu yang harus dibuka.
Artinya sudah dibuntuti sejak lama.
Dan tidak mungkin dua orang saja yang melakukan pembuntutan gitu.
Dan ini kan sebenarnya teror terhadap negara.
Teror terhadap negara yang sedang serius mengungkap korupsi.
Maka sebenarnya ini harus benar-benar serius.
Kalau bisa dikasih hukuman sanksi yang lebih tegas gitu.
Menariknya bagaimana lebih kuat lagi gitu.
Negara ini ketika petugasnya secara serius dengan jujur mengungkap korupsi diteror.
Dan yang melakukannya sayangnya aparat negara juga.
Nah, bagaimana besok?
Aparat masyarakat biasa yang berpartisipasi gitu.
Kayak kami kan berpartisipasi.
Mkpi, LBH berpartisipasi untuk mendorong hukum yang baik.
Dapat teror juga dari aparat negara.
Pak Edi, apa yang membuktikan dua pelaku itu memang betul betul memiliki korelasi dan tidak disetting?
Anda bisa nggak memberikan penjelasan sedikit gitu?
Pak Asep sudah menjelaskannya.
Dalam proses hukum itu tidak bisa direkayasa.
Tidak akan bisa.
Karena kalau misalnya ini apa di setting.
nanti di pengadilan akan turunkan
Akan terungkap semua.
Akan terbongkar semua.
Artinya polisi menetapkan yang bersangkutan.
Menjadi tersangka dan kemudian melakukan penahanan.
Itu karena polisi atau penyidik sudah memiliki bukti-bukti yang cukup.
Artinya tidak akan mungkin ini rekayasa.
Atau mungkin disetting.
Seperti misalnya ada beberapa pandangan seperti itu.
Karena di dalam pengadilan nanti, di persidangan.
Ini semua akan terbongkar.
Ini akan terungkap.
Apakah dia melakukan sendiri?
Apakah dia karena ada tersangka?
Ini akan terungkap.
Tapi menurut Anda, Anda setuju nggak dengan Kang Asep tadi?
Bahwa motifnya itu tidak mungkin.
Karena mengatakan bahwa Bang Novel itu pengkhianat.
Tidak mungkin motif dendam.
Karena tidak pernah kenal gitu loh.
Dan tidak mungkin bekerja sendiri.
Ada dalang lainnya?
Anda dari tadi nggak jawab tuh.
Apa yang disampaikan oleh misalnya dua tersangka kemarin adalah.
Itu akan menjadi masukan buat Polri.
Artinya penyidik akan melakukan pendalaman terhadap.
Apa yang menjadi.
Tujuan daripada tersangka menyampaikan.
Ini itu harus perlu didalami.
Karena kenapa? Saya lihat kalau Polri juga saat ini.
Masih apa namanya? Masih terus melakukan pendalaman terhadap motif.
Belum tentu juga demikian ya.
Kenapa? Kan masih terus didalami ya.
Dan kemudian juga saya kira Polri juga kemarin.
Bapak Kapolri juga sudah menyampaikan.
Masih terbuka apabila misalnya ada bukti bukti baru.
Ada misalnya dari masyarakat atau mungkin dari tersangka ini.
Nanti masih bisa apa?
Ke tersangka yang lain.
Tapi sekali lagi adalah itu harus berdasarkan bukti-bukti.
Tidak bisa misalnya kalau hanya karena praduga.
Hanya karena kecurigaan.
Kita sebutkan ada di belakang.
Saya kira nggak bisa juga ya.
Dalam konteks ini kita berkaca pada kasus Munir.
Polikarpus itu sampai di ruang sidang.
Sampai bahkan dia dilepaskan kembali, nggak pernah ngaku.
Dan nggak pernah mau membongkar siapa aktor intelektualnya.
Dan Anda melihat itu bisa terjadi kepada dua orang tersangka ini?
Bisa jadi di ruang sidang dua pelaku ini nutup mulut.
Dan dia hanya apa yang dia ingin bicarakan.
Dan saksi yang disediakan di ruang sidang apa yang disediakan.
Pentingnya makanya kita mendorong hal-hal lain.
Saya bilang kan ini hal teknis ya.
Ini penyidikan hal teknis, tapi ada hal-hal non teknis.
Yang mungkin penyidik perlu bantuan agar supportnya kuat.
Di kasus Munir ada TPF.
Yang membongkar motif lain, modus lain gitu loh.
Nah, kita mendorong sebenarnya ada juga perbantuan seperti ini di kasus ini.
Oke, kita akan membahas nanti bagaimana sebetulnya hubungan perseteruan antara KPK dengan Polri.
Sehingga ada dua orang polisi aktif.
Yang menyiram Novel Baswedan.
Jangan ke mana-mana, tetap kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Mas Isnur, ini kan dari awal sebetulnya sudah diyakini keterlibatan anggota polisi ya.
Dan memang akhirnya dibuktikan dengan tertangkapnya dua tersangka.
Dua anggota polisi aktif.
Ini membuktikan bahwa memang ada api dalam sekam hubungan antara Polri dengan penyidik KPK.
Atau hubungan antara penyidik Polri dengan penyidik KPK yang independen?
Di kasus Novel kita mungkin perlu buka file kembali.
Saat Novel menyidik perkara simulator SIM 2012.
Di situlah mulai awal upaya kriminalisasi ke Novel.
Kita masih ingat ada pengepungan KPK, upaya penangkapan Novel.
Dan sampai sekarang terus berlangsung.
Dan saat-saat Novel melakukan penyidikan terhadap kasus yang cukup besar.
Itulah kemudian teror terjadi.
Termasuk yang terakhir ketika 2017 itu terjadi.
Kan Novel sedang melakukan penyidikan yang agak besar, cukup besar ya.
Ada iktp, ada kemudian Nur Hadi dan lain-lain gitu.
Dan itu pola itu juga terjadi pada penyidik yang lain.
Ketika menyangkut perkara-perkara yang agak besar gitu.
Penguasa dan lain-lain.
Itu ancaman baliknya sangat keras pada mereka.
Jadi mereka sendiri, Novel sudah tadi makanya bilang.
Kita sudah tahu.
Udah banyak kasusnya, udah banyak kejadiannya.
Dan pelakunya bahkan dikenali.
Orang yang nyerangnya tuh ada wajahnya gitu.
Dilaporkan tapi nggak pernah diungkap.
Pertanyaannya kenapa nggak diungkap?
karena berkaitan dengan itu tadi ya
Kenapa nggak diproses?
Kenapa nggak diproses?
Kenapa di perkara Novel butuh 2,5 tahun?
Butuh Pak Jokowi sampai ngasih kira-kira warning yang begitu tegas.
anda meyakini ada tarik menarik kepentingan nggak sih
Sebetulnya sebelum penetapan dua orang tersangka ini tuh?
KPK itu kan ditugaskan untuk termasuk salah satunya mengungkap korupsi di penegak hukum.
Dan yang.
Cicak buaya besar yang pertama kan ketika perkara-perkara menyangkut simulator SIM.
Kemudian penetapan Pak BG sebagai tersangka.
Itu kan juga rangkaian yang cukup panjang gitu.
Jadi ya publik bisa merasakan.
Publik bisa menilai.
Publik bisa mengamati secara langsung sebenarnya.
Tapi kalau ditanya langsung detail buktinya mungkin kita itu kami serahkan kepada penyidik.
Pak Eri, ini kan menjadi menyedihkan sebetulnya.
Kapolri juga tadi sudah bilang bahwa Kapolri mengaku sedih bahwa dua anggota polisi aktifnya itu.
Melakukan penyiraman.
Ini kok bisa bahwa ada polisi aktif yang harusnya mengayomi masyarakat.
Kemudian melakukan penyiraman kepada penyidik KPK gitu loh.
Ya, saya kira kita bisa pahami apa yang disampaikan oleh Bapak Kapolri.
Karena ya pertama adalah keinginan Bapak Kapolri memang mengungkap kasus ini.
Artinya siapa pun juga yang terlibat akan diproses secara hukum.
Termasuk misalnya yang.
Dan kebetulan yang tersangka ternyata adalah anggota sendiri.
Itu suatu kebetulan. Dan ini sangat
Iya, kan baru terungkap belakangan ini.
Dan tentu saja saya kira.
Bapak Kapolri akan sangat sedih ya.
Di satu pihak perlu melakukan penegakan hukum karena ada memang kejahatan.
Ada pelanggaran hukum.
Tetapi di pihak lain.
Anggota sendiri yang harus dihukum.
Ini sangat menyedihkan.
Ada friksi berarti, mengakui bahwa berarti ada friksi kasus cicak buaya itu kemudian berujung di penyiraman ini atau gimana sih?
Saya kira kami tidak terlalu misalnya melihat cicak buaya.
Tetapi ini adalah.
Kalau motifnya betul dendam ya.
kalau tadi kan mengatakan bahwa dia
Kasus yang kami lihat selama ini.
Kasus air keras misalnya.
Ada beberapa tempat kalau nggak salah yang ditangani oleh Polri.
Itu juga karena sakit hati banyak ya.
Itu terjadi sangat terjadi.
Kemudian kita lihat lagi dengan pengakuan daripada si tersangka.
Saya kira inilah yang harus menjadi fokus daripada penyidik.
Untuk melakukan apa?
Apa sebetulnya yang menjadi dasar daripada pengakuan pelaku?
Untuk melakukan kejahatannya.
Sehingga ini akan menjadi fokus daripada penyidikan.
Mudah-mudahan hari demi hari ini akan terus berkembang.
Saya kira Polri akan tetap fokus untuk melakukan pendalaman.
Dan kami yakin sekali.
Kapolri akan tegas.
Siapa pun juga di belakang ini akan tegas mengambil tindakan.
Kang Asep, bagaimana Anda melihatnya bahwa ini polisi aktif gitu.
Yang harusnya mengayomi masyarakat.
Tapi melakukan tindakan seperti ini gitu.
Seorang jadi tersangka itu karena perbuatannya.
Karena keadaannya berdasarkan bukti permulaan yang cukup.
Bukti ada lima.
Jadi seorang itu karena bukti permulaan.
Jadi kan tersangka kan.
Tadi kita tersangka itu kan mengatakan pengkhianat.
Nah, tadi kan hubungan hukum nggak ada.
Kenal nggak ada.
Kalau orang berkhianat itu diberi amanat pasti hianat kan.
Nah, sekarang ketika dia ditetapkan tersangka karena apa gitu.
Kalau karena pengakuannya tersangka.
Dia berlaku bagi dirinya loh.
Nah, sementara kan sebelumnya udah ada kan.
Hasil hasil semua itu kan.
Penyelidikan itu menemukan tidak pidana.
Udah tindak pidana ada.
Nah, sekarang tersangka sampai dia ya.
Katakanlah baru ketahuan ya pertanyaannya.
Loh, masa kan gara-gara pengkhianat?
Harus diungkap jauh loh.
Tanda tanya besar.
Apalagi tadi kan ada Isnur.
Selama ini Novel menangani perkara perkara yang menarik perhatian.
Apa kaitannya dengan tadi perkara yang selidiki dengan kata-kata pengkhianat?
Apalagi dia oknum dan institusi tertentu kan.
Nah, ini menarik sekali kan.
Masa gara-gara pengkhianat?
Hianat yang ada hubungan hukumnya.
Yang nggak ada hubungan, baik hubungan kerjaan maupun pribadi.
Kok aneh kok tiba-tiba jadi tersangka.
Nah, sekarang tinggal apa?
Nanti ini kejaksaan.
Nyatakan lengkap atau tidak lengkap.
Ya, sekarang harus hati-hati.
Jangan mengejar target yang kata tadi sehari dua hari.
Ya, muncul tersangka.
Tapi sekali lagi mungkin sebagian publik atau saya.
Tidak berharap di pelaku lapangan kok.
Ya, kenapa sih disiram?
Kan di pidana itu kenapa penyertaan.
Ada aktor intelektual, penyerta, membantu.
Nah, yang penting bagi kita itu.
Sekarang masyarakat sekali lagi.
Saya tidak pakai masalah umum ya.
Kenapa Novel disiram?
Kata sekarang pengkhianat.
Apa artinya pengkhianat dengan penyiraman hubungannya kan?
Nah, saya kira harus diungkap.
Jangan sampai nanti di pengadilan.
Misalkan nanti kalaupun nyampe ke pengadilan ya.
Karena saya berharap.
Kalau nanti berkaitan dikatakan Isnur bahwa sedang nangani perkara besar.
Justru pasalnya bukan pasal itu.
Itu yang digunakan.
Saya nyiram karena dendam.
Nah, sekarang siapa yang tahu saksinya?
Kan nggak ada yang tahu.
Nah, nggak ada yang tahu kan.
selama ini kalau sekarang ada yang tahu
Berarti harus sejak awal dong ketahuan.
karena ketika ada penyiraman prosesnya ada yang tahu nyiram
Harus sejak awal ketahuan.
Kalau sekarang berdasarkan dia ketahuan misalkan bukti lain.
Harus ada ketaitan bukti satu dengan bukti lain.
Kalau enggak, bahan lelucon nantinya.
Nah, Anda meyakini akan berhenti di sini?
Atau masih akan lama lagi?
Kalau yang untuk pelaku lapangannya saja butuh waktu 2,5 tahun gitu.
Apalagi aktor intelektualnya nih Mas Isnur.
Dari tim advokasi menilainya ini akan sangat lama lagi nggak sih sebetulnya?
Makanya kita bukan soal pesimis atau optimis.
Meyakini tidak meyakini.
Tapi bagaimana menciptakan sistem.
Menciptakan bangunan untuk menjaga agar penyidik bisa berani mengungkapkan sampai levelnya aktor intelektual.
Kita harus belajar dari kasus sebelumnya.
Perkara-perkara yang melibatkan agak besar.
Bagaimana pengalaman di kasus misalnya.
Pembunuhan Hakim Saifuddin.
Sampai bisa menangkap Tommy misalnya.
Di perkara Munir bagaimana sampai menarik levelnya yang paling atas misalnya.
tapi kan aktornya juga gak terangkap
Nah, harusnya Pak Jokowi belajar dari itu.
Apa hambatan di level penyidikan secara teknis dan non teknis?
Kalau menyangkut misalnya intervensi politik, intervensi atasan, intervensi yang lebih tinggi.
Bagaimana menghadapi itu?
Bagaimana mengungkapkan nama-nama yang kira-kira sebenarnya secara relasi ada relasinya.
Tapi secara teknis penyidikan sulit.
Menjangkau ke arah sana.
Nah, penting makanya kami sejak awal menyuarakan adanya TPF di sana.
Nah, TPF ini kan unsurnya bukan hanya penyidik tapi banyak institusi.
Komnas HAM misalnya.
Sudah melakukan rangkaian pemantauan.
Dan Komnas HAM sudah menyebut tuh.
Motifnya, modusnya, diduganya melibatkan siapa gitu.
Itu penting melibatkan misalnya Komnas HAM yang sudah melakukan pemantauan.
Untuk mengungkapkan yang lebih besar lagi.
Artinya berharap ada dibentuk TPF gitu.
Agar hambatan-hambatan misalnya menyangkut.
Jika menyangkut yang lebih tinggi lagi.
Agak sulit menarik.
Terbantu oleh TPF ini.
Kalau Pak Edi gimana ngelihatnya?
Apakah kemudian Polri ini membutuhkan waktu yang lebih lama lagi?
Untuk bisa mengungkap aktor intelektualnya.
Karena dalam beberapa kasus seperti kasusnya Munir.
Akhirnya nggak terungkap juga, hanya Polikarpus saja pada saat itu.
Kita kasih kesempatan kepada Polri.
Penyidik Polri untuk melakukan terus pendalamannya.
Karena ini kalau menurut kami adalah.
Ini tiap hari akan berkembang terus ya.
Yang paling penting sebetulnya kalau menurut kami adalah.
Kita bantu Polri memberikan informasi.
Itu yang penting.
Termasuk juga dari kuasa hukum.
Bila misalnya ada mencurigakan.
Karena nanti dari tersangka ini akan dihubungkan dengan yang lain.
Ini seperti kata Pak Asep tadi.
Pengakuan tersangka dan juga semuanya akan dihubung-hubungkan.
Artinya untuk mendapatkan petunjuk lain.
Barangkali mungkin ada tersangka lain ya.
Saya kira dengan kita berikan kesempatan kepada penyidik Polri.
Insya Allah kasus ini akan semakin. Oke, berarti Anda
Polri bisa mengungkap aktor intelektualnya.
Meskipun itu melibatkan jajaran tertinggi di Polri?
Yang penting itu buktinya ada. Ya.
Ada bukti-bukti yang kuat.
Ada keterlibatan pihak lain.
Itu yang penting. Ya. Oke.
Harapannya apa nih Kang Asep? Sedikit.
Kalau dia pelakunya tidak berhenti di situ.
Harus tetap diungkit.
Karena saya tadi saya awal katakan.
Kalaupun dia katakanlah pelakunya.
Tidak mungkin dia sendiri.
Masih ada lain-lainnya.
Itulah lain-lainnya yang kita tunggu masyarakat.
Kalau cuma pelaku lapangan.
Saya kira kalau sekali lagi.
kalau memang dia pelakunya
Ajas praduga tak bersalah kan gitu ya.
Ya percuma dong.
Ini kaitan dengan seorang legend, penyidik legend di KPK. Ya.
Nah, dia ini sedang melaksanakan tugas.
Itu nggak logis.
Anda meyakini waktunya lama nggak?
lebih lama dibandingkan dua lima tahun menemukan sbuktu rulapan
kalau siat kondisi sekarang
Presiden sebenarnya termasuk intervensi lah.
Sebenarnya udah di luar proses hukum.
Yang harusnya diselesaikan.
Kan ajas peradilan itu sederhana, mudah, biaya ringan.
Tapi kenapa jadi.
Masyarakat tuh pengen sekarang.
Yang nyuruh nyiram.
Kalau nyiram tanaman sih senang.
Kalau nyiram orang legend kan aneh.
Dari tim advokasi langkah berikutnya ini apa nih?
Menanggapi ataupun supaya nanti aktornya bisa terungkap gitu, Mas Isnur.
Iya, pertama Presiden harus terus memberikan atensi khusus.
Memberikan dukungan yang kuat kepada Pak Kabareskrim dan Pak Kapolri.
Untuk berani mengungkap sampai levelnya atau aktor intelektualnya.
Dan untuk itu kemudian kami mendorong agar presiden membentuk tim bantu.
Membantu menerobos salah hal non teknis.
Kalau ada hambatan-hambatan politik menyangkut pejabat tinggi.
Bisa diungkap berdasar pengalaman kasus di TPF Munir.
Oke, terima kasih sekali Bapak-bapak atas waktunya kepada CNN Indonesia pada malam hari ini.
Semoga kasus ini cepat selesai.
Dan nanti pembuktiannya di pengadilan kita lihat apakah benar tadi kata Bang Asep.
Kang Asep bahwa ini akan menjadi lelucon kalau bisa tidak dibuktikan.
Dan apakah Polri kemudian berani untuk bisa mengungkap dalang ataupun aktor intelektualnya?
Kita tunggu waktunya.
Dan 25 keluarga direlokasi setelah rumah mereka rusak akibat terjangan gelombang tinggi di Lumajang.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali, tetap bersama kami.